Sementara itu kita akan tinggalkan dulu Palu dan sekarang akan kita bahas mengenai satu apa ya ini peristiwa atau informasi ya.
Yang juga sekarang menjadi perhatian publik tentang permen dot, pemirsa, yang disinyalir mengandung zat berbahaya.
Dan ya syukurnya sekarang ini ditarik dulu dari peredarannya oleh pemerintah Surabaya demi keamanan.
Iya, meski ditarik dari peredaran, BP POM Surabaya memastikan produk makanan impor dari Tiongkok ini sudah mengantongi izin edar yang resmi.
Kasus ini berawal dari viral di media sosial yang menyebutkan produk jajanan permen dot dengan brand Penguin disinyalir mengandung bahan berbahaya.
BBPOM Surabaya memastikan produk jajanan ini sudah terdaftar dan sebelum beredar di pasaran, produk ini sudah melalui proses uji lab.
Jika memang dalam pengujian.
Lanjutan ditemukan kandungan berbahaya atau narkoba.
BBPOM akan mengambil langkah tegas dengan menarik semua produk dari pasaran dan memberikan sanksi tegas terhadap pengusahaan pengekspor produk ini.
Sementara Badan Narkotika Nasional telah menerima sampel permen dot yang diduga mengandung bahan narkotika.
Sampel yang dikirim dari Badan Narkotika Kota Surabaya ini baru akan diketahui hasilnya pada 2 atau 3 hari ke depan.
Sampel tersebut kemudian diuji di Balai Laboratorium BNN untuk mengetahui kandungan zat di dalam permen tersebut.
BNNK Surabaya bersama dengan BNNP Jawa Timur.
Sore ini, siang tadi mengirim sampel permen dot, ya, permen dot yang diduga mengandung narkotik atau bahan berbahaya lainnya.
Sebaiknya masyarakat atau netizen atau publik menunggu.
Hasil pemeriksaan lab narkotik BNN.
Permen berbentuk dot ini awalnya menjadi viral setelah diisukan mengandung narkotika dan dijual di lingkungan sekolah.
Semoga hasil uji labnya juga bisa segera selesai dan bisa kami informasikan juga kepada Anda.
Karena memang ini kan sangat berbahaya untuk anak-anak juga jika memang betul-betul zatnya berbahaya.
Itu sebabnya informasi terbuka kepada publik mengenai.
Seperti apa sebetulnya kandungan dari permen ini sangat-sangatlah penting.
Iya, jadi memang ini kan awalnya kenapa ditarik begitu dari peredaran karena ada laporan masyarakat kan.
Kalau anaknya merasa lemah setelah mengonsumsi permen tersebut.
Dan juga ditambah lagi viral di media sosial.
Prap, ada tulisan di foto Permendot tersebut bahwa mengandung narkoba.
Langsung dirazia.
Tapi ya itu benar atau tidak, tapi kita harus menjaga anak-anak kita dong ya.
Agar konsumsinya, jajanannya juga baik dan lihat juga izin edarnya. Ya memang sejauh
Ini masih beredar di Surabaya, Permendot yang tengah menjadi perbincangan hangat tersebut.
Tetapi juga ternyata ditemukan di Bekasi, Jawa Barat dan juga di Mojokerto, Jawa Timur.
Nah, peredaran permen dot ini terlihat di sejumlah sekolah bahkan.
Meski dicurigai mengandung zat berbahaya, permen dot ternyata masih menjadi buruan para pelajar sekolah dasar.
Tak heran, sejumlah pedagang asongan di salah satu sekolah dasar di Pabelan, Bekasi masih menjualnya dengan harga Rp1.500.
Rupiah per buah.
Meski belum ada penelitian yang memastikan kandungan permen tersebut.
Sebagian pedagang telah mendengar isu permen tersebut mengandung narkoba.
Tadi kebetulan ada yang ngasih informasi, malahan tuh juga anak yang bilang katanya.
Bahwa ini katanya bang, ini permen narkoba.
Tahu itu saya simpan di sini aja, maksudnya biar aman nggak dibeli lagi gitu.
Guna mengantisipasi bahaya dari permen tersebut,
Pihak sekolah melakukan sosialisasi kepada para siswa agar tidak membeli permen keras atau permendot.
Petugas gabungan BNN dan Dinas Kesehatan Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Menyisir toko-toko grosir jajanan di sepanjang Jalan Residen Pamuji, Kota Mojokerto.
Petugas menemukan permen dot dengan dua bentuk yang berbeda.
Salah satunya sama dengan permen dot yang ditemukan di Surabaya.
Permen-permen ini merupakan jajanan impor dari Tiongkok.
Semua barang bukti akan diuji di laboratorium untuk memastikan kandungan di dalamnya.
Yang kami temukan permen dengan merek yang sama, maksudnya dengan nama, ya.
Nama yang sama yaitu permen keras namanya.
Ya, terus juga.
Pemilik toko mengaku mendapat kiriman permen dari distributor di kota Surabaya selama sebulan terakhir.
Kayak tadi dari mana?
Putra Agung.
Jalan.
Alasan ya.
Setelah dilakukan pemeriksaan oleh petugas Dinas Kesehatan Kota Mojokerto,
Permen tersebut ternyata tidak dilengkapi izin edar resmi.
Seluruh permen tersebut langsung disita oleh petugas BNN dan Dinas Kesehatan.
Diante Jakartini, CNN Indonesia.